Lihat lo dari jauh aja gue udah seneng.
Selamat siang, Pak.
Perkenalkan saya Tanti, perawat baru di sini.
Disuruh menghadap ke Bapak ya?
Oh ya, silahkan duduk.
Ya, terima kasih.
Sebentar saya ambilkan berkasnya dulu ya.
Semoga aja ini pertanda kalau dia udah siap untuk dioperasi.
Semoga Andi bisa betul-betul sembuh.
Pagi-pagi begini bikin berisik aja.
Mas, mau cari siapa?
Buka nih pintu buruan.
Saya mau ketemu sama Riri.
Udah ambil, gak usah banyak ngomong.
gue mau masuk
Mas sudah pulang?
Mas, jangan salah gaul lagi ya.
Perhatian banget sih.
Gue udah berubah kok.
Udah gak kayak dulu lagi.
Ada seseorang yang berhasil merubah gue.
Mas Arman lagi jatuh cinta ya?
Lo kenal sama orangnya?
Suster yang ngerawat gue.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun ya.
Gak bisa temenin kamu di sana.
Ngerayain ulang tahun kamu.
Nanti kalau mama sama papa udah pulang, kita makan bareng ya.
Oh iya, Papa juga titip ucapan selamat ulang tahun untuk kamu.
Ri, Mama beliin kadonya dari sini aja ya.
Kamu titip apa?
Gak mau apa-apa kok, Mam.
Telepon aja, aku udah happy kok.
Ya, ya udah, Mam.
Kado ulang tahun buat lo.
Cowok lo yang penyakitan itu gak akan mampu beliin kayak gini.
Nurdin, mendingan lu pergi dari sini. Gue nggak butuh kado dari lu.
Gue tahu kok. Setiap cewek itu pasti suka kan dikasih kayak gini.
Tapi gue beda. Sekarang lo pergi dari sini.
Lu denger gak yang dibilang adek gue?
Adik gue ini bukan cewek yang bisa lu bayar pakai beginian.
Keluarga gue bisa beli yang lebih mahal.
Udah ya, Nurdin.
Gue gak ada waktu buat lo.
Kak, gue pergi dulu ya.
Dia udah.
Oke, Mas, bye.
Ada yang mau ditanyain nggak tentang tema hari ini?
Udah ngerti semua.

Aku udah ngerti semua kok.
Lagi inget sama Riri terus ya?
Wajar lah ya.
Soalnya dia itu kan pacar aku.
Kecuali aku ingetnya pacar orang lain atau.
Baru itu nggak wajar.
Ya udah, kalau gitu aku pergi dulu ya.
Mau ngecek yang lain.
Kok bisa ya gue salah nyebut nama?
Haris, aku akan menghapus nama Riri selamanya dari hidup kamu.

Mari.
Ya.
Kebetulan Om juga mau ke kantin.
Kita bareng aja.
Sikap Haris beda banget kalau sama Alia.
Dia begitu lembut dan perhatian sama Alia.
Aku bisa manfaatin Alia buat dapetin Haris lagi.
Alia, kamu mau ke mana sayang?
Ke kantin sama Om Baik.
Om baiknya kan mau siaran.
Gak mau, maunya sama Om Baik.
Nggak apa-apa kok, aku masih ada 1 jam lagi sebelum taping.
Apa biar aku temenin Ali.
Iya, Pak Ucok ya? Iya.
Gue kangen banget sama lo, Tan.
Ngeliat lo dari jauh aja gue udah seneng.
Selamat siang, Pak.
Perkenalkan saya Tanti, perawat baru di sini.
Disuruh menghadap ke Bapak ya?
Ya, terima kasih.
Sebentar saya ambilkan berkasnya dulu ya.